Beragam arsitektur tempat ibadah dibuat untuk memanjakan jemaah dalam beribadah.
Di Cirebon, Jawa Barat, ada sebuah masjid yang terbuat dari bambu.
Sementara bagian atapnya terbuat dari ijuk dan anyaman.
Hal ini memberikan kesejukan tersendiri bagi jemaah dalam menjalankan ibadah.
Seperti inilah suasana di Masjid Asyamat di Kelurahan Kebon Baru,
Kecamatan Kejaksan, Kota Cirebon, Jawa Barat.
Meskipun terletak di tengah kota Cirebon yang dikenal panas,
Masjid seluas sekitar 370 meter persegi ini menghadirkan suasana sejuk bagi siapa pun yang mengunjungi masjid ini.
Masjid yang sudah berusia 3 tahun ini hampir seluruhnya terbuat dari bambu sebagai bangunan utamanya.
Tak hanya itu, bagian atap masjid ini pun menggunakan ijuk.
Bahkan dalam setiap sambungan bambu nyaris tidak ada paku.
Melainkan diikat sangat kuat.
Sering tiap hari sini, tiap waktu.
Setiap waktu di sini. Iya.
Gimana tadi Pak sholat di sini?
Sholat ini rasanya ya enak, nyaman, Adem. Terus?
Selain bambu, sejumlah ornamen indah di dalam masjid juga terlihat dari kaligrafi.
Dan lampu-lampu menarik yang terbuat dari kerajinan kerang.